Jelang kedatangan Presiden Jokowi di Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati,
Sejumlah persiapan dilakukan oleh petugas.
Ini merupakan kali pertama Bandara Kertajati digunakan untuk pendaratan dan penerbangan komersial.
Sejumlah persiapan dilakukan oleh Bandara Kertajati untuk menyambut kedatangan Presiden Joko Widodo.
Sekaligus sebagai penerbangan pertama yang mendarat di Bandara Kertajati, Majalengka.
Kamis merupakan soft launching yang dilakukan oleh Bandara BIJB untuk penerbangan domestik.
Karena seluruh sistem dan beberapa fasilitas dari bandara masih ada yang harus diperbaiki.
Seperti halnya sejumlah sistem penerbangan yang akan digunakan nantinya.
Rencananya, Kamis Presiden Jokowi datang dari Bandara Soekarno-Hatta.
Dan turun di Bandara Kertajati untuk transit sejenak.
Dan kembali melakukan kegiatannya di wilayah Majalengka dan Kuningan.
Menurut Kepala Divisi Bisnis Bandara Internasional Jawa Barat,
Meski baru 98% pembangunannya.
Namun sebelum awal Juni atau musim mudik.
Pengerjaan akan rampung dilakukan.
Sarana dan prasarana hampir semua sudah selesai.
Sekitar 98% memang ada beberapa titik yang belum terselesaikan.
Misalnya general cleaning ya.
Sifatnya yang sulit dijangkau.
Namun itu terus dipacu dan dikerjakan.
Harapan kita memang.
Seperti juga target kita.
Awal Juni atau sebelum proses mudik itu berlangsung.
Kita semua sudah selesai dan sehingga sudah bisa digunakan untuk penerbangan umum.
Selain tengah mempersiapkan sarana dan prasarana yang ada,
Pengelola BIJB juga tengah mempersiapkan sejumlah sumber daya manusianya.
Untuk pelayanan maupun pengamanan bandara.
Rencananya, bandara ini akan diresmikan pada September nanti.
Yanuar Aditya, Sumedang.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Franky Wijaya.
Di Majalengka, Jawa Barat untuk melaporkan.
Situasi hari pertama di Bandara Kertajati?
Ya, selamat pagi Frida.
Ya, benar sekali, hari ini merupakan hari bersejarah bagi Provinsi Jawa Barat.
Khususnya warga Majalengka.
Karena hari ini Bandara Internasional Jawa Barat atau Bandara Kertajati.
Akan melakukan penerbangan perdana dari bandara ini.
Rencananya nanti Presiden Joko Widodo.
Pagi ini akan melakukan historical landing atau pendaratan pertama di Bandara Kertajati.
Yang disusun nanti jam
Ada dua maskapai yang rencananya akan membawa tamu VIP.
Baik dari tokoh-tokoh Jawa Barat dan juga pejabat-pejabat dari kementerian dan BUMN.
Yang ada di Indonesia yang rencananya akan melakukan soft launching nanti di sore hari nanti.
Dan memang dari kita lihat persiapannya memang sejak pagi tadi bandara sudah mulai ramai.
Petugas-petugas bandara sudah mulai melakukan persiapan.
Untuk menyambut kedatangan Presiden Jokowi di Bandara Kertajati.
Dan memang yang perlu dicatat hari ini ialah bahwa
Tidak ada warga biasa, artinya belum ada penerbangan komersial yang dilakukan di hari ini.
Hari ini hanya ada historic landing yang akan dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Menggunakan pesawat kepresidenan dan dua maskapai yang mengantarkan tamu-tamu.
Yang diundang oleh Bandara Kertajati untuk melakukan soft launching.
Sekaligus mengecek kesiapan dari Bandara Kertajati itu sendiri untuk persiapan mudik nanti.
Dari info yang saya dapatkan memang hari ini hanya ada 3 penerbangan tersebut.
Dan juga tidak ada warga.
Artinya yang datang ke sini hari ini hanyalah tamu-tamu undangan.
Tidak ada warga lokal ataupun warga penumpang yang rencana akan melakukan penerbangan.
Ke daerah-daerah yang sudah rencananya akan ditujukan dari bandara ini.
Dari saya pantauan di belakang saya ini sudah ada alat-alat standar keamanan.
Yang memang biasa kita hadapi ketika memasuki bandara seperti alat metal detektor.
Kemudian petugas-petugas yang biasa berjaga di mana.
Artinya seluruh peralatan sudah siap untuk melakukan penerbangan.
Namun untuk memastikan apakah bisa digunakan untuk arus mudik nanti,
Pihak BJB sendiri masih menunggu hasil dari kesiapan hari ini.
Dan juga evaluasi yang akan dilakukan oleh kementerian terkait.
Apakah nantinya bisa digunakan untuk arus mudik?
Informasi yang saya dapatkan, target mereka yaitu 5 Juni sudah bisa digunakan untuk arus mudik.
Namun hal itu bisa jadi lebih cepat atau lebih lambat tergantung dari keputusan kementerian terkait.
Yang mengeluarkan izin operasional bandara.
Baik, terima kasih Franky Wijaya melaporkan langsung dari Bandara Kertajati.